Tugas Sandi Prasetyo, dokter spesialis kandungan hari itu.
Tak cuma membantu proses persalinan.
Tetapi juga membisikkan azan di telinga bayi sang pasien.
Ayah bayi meninggal karena COVID-19 sebelum sang putri yang diberi nama Laiba.
Yang berarti putri dari surga, dilahirkan.
Saya kan harusnya empati ya, harusnya menjaga supaya jangan sampai larut.
Itu saya sempat sampai merinding, saya sampai sedikit larut gitu.
Padahal saya bilang tuh di caption saya tuh bukan keluarganya.
Saya cuma dokternya aja gitu yang kebetulan dipercaya sama si bapaknya.
Untuk dari awal almarhum itu nitipin.
Titip ya dok, kehamilan saya, istri saya, mudah-mudahan saya sampai lahiran.
Tiba-tiba di endpoint-nya menjelang persalinannya.
Sedih banget sampai akhirnya si ibu bilang.
Iya dok, waktu itu Bapak sempat bilang.
Suami saya mau bilang makasih sama dokter.
Wah, gimana saya cerita gini aja merinding gitu.
Kisah ini dibagikan oleh Sandi di Instagram pribadinya.
Dan menginspirasi banyak warganet.
Bahkan, seminggu sebelum Laiba dilahirkan,
Sandi juga mendapat amanah yang sama untuk Bayu.

3 tahun berkarir sebagai dokter spesialis kandungan.
Bagi Sandi, hal ini menjadi pengalaman tak terlupakan.
Sekaligus alarm pengingat bahwa bahaya COVID-19 sangat dekat.
Dan bisa merenggut nyawa orang tersayang dalam waktu singkat.
Daniar Ahri, Jakarta. Dan untuk tahu kisah mengharukan ini langsung dari sang dokter,
Kita langsung saja tanya ke Dr. Sandi.
Yang sudah bergabung dengan kita melalui sambungan Zoom. Good morning, Dokter Sandi. Halo, good morning Mbak Daniar, Mas Alfian, apa kabar? Alhamdulillah, baik dok. Semoga semua baik-baik saja ya. Dok, sebelum kita tanyakan soal momen tidak terlupakan itu ya, dan juga viral di media sosial, kita mau tahu dulu nih.
Kondisi ibu dan bayi Laiba saat ini bagaimana, Dok? Ya, alhamdulillah Mbak Daniar, hari Minggu kemarin ya, ibu dan si cantik Laiba udah pulang. Gitu pula yang seminggu sebelumnya sudah lahir, Baby Afan juga udah pulang. Semuanya sehat sih, alhamdulillah sampai sejauh ini ya. Mudah-mudahan didoakan terus sama rekan-rekan di mana pun berada supaya ibu dan bayinya tetap sehat ya. Oke, Dok, dulu gimana ceritanya, Dok? Mungkin perlu diceritakan lagi gitu. Bagaimana prosesnya ketika dokter mendapatkan amanah dari sang ayah, ayah sang bayi ini ya untuk mengazani dan kemudian dokter tahu bahwa sang ayah ini akhirnya meninggal dunia gitu, Dok. Oh iya, ya jadi seperti yang saya sudah tulis di ini ya Instagram saya, memang perjalanannya panjang. Saya kenal dengan pasangan ini, terutama yang kedua ya, si ibu dari Laiba. Mereka memang sudah merencanakan kehamilan dari 3 tahun lah, udah ditunggu banget kehamilannya. Kemudian sampai akhirnya 9 bulan yang lalu tes pack-nya positif gitu ya. Kemudian mereka datang untuk pertama kali kontrol USG. Saya masih ingat banget gimana si bapak begitu senangnya dan si ibu antusias ketika datang buru-buru untuk ketemu saya ketika tes pack-nya positif. Kemudian setelah
Berjalan, kontrol kehamilan setiap bulannya nggak pernah telat satu kali pun. Satu kali sempat nggak datang karena lagi kerja suaminya, jadi dia titip salam ke si ibunya untuk sampaikan ke saya. Berjalan terus sampai akhirnya di 33 minggu atau sekitar 8 bulan, si pasien saya, si ibu dari Laiba, chat saya WhatsApp, "Dok, maaf ya dok, saya untuk sementara belum bisa datang kontrol dulu karena kebetulan positif." "Oh ya nggak apa-apa Bu, berobat dulu," saya bilang silahkan. Kemudian si ibunya bilang, "Nanti kalau sudah negatif boleh ya dok untuk saya datang ketemu dokter lagi." "Oh, boleh banget dong Bu," saya bilang kayak gitu. Berjalanlah sampai akhirnya 36 minggu, si ibu chat saya, "Dok, alhamdulillah saya sudah negatif." Dan si ibu dari Laiba sama sekali nggak cerita.
sampai jumpa di sambungan zoom